Pengawas KPK memastikan pencarian buronan Harun Masiku terus berlangsung.
Sejumlah lokasi sudah digeledah oleh KPK, namun keberadaan dari Harun Masiku belum ditemukan.
Hal itu disampaikan oleh Ketua Dewan Pengawas KPK Tumpak Hatorangan Panggabean pada Selasa siang.
Di kantor Dewan Pengawas KPK Kuningan, Jakarta Selatan.
Tumpak mengatakan KPK selalu melaporkan pergerakan pencarian Harun Masiku.
Dewas mengklaim juga rutin menanyakan progres pencarian Harun Masiku kepada pimpinan KPK.
Tumpak membantah kabar bahwa KPK tidak serius dalam melakukan pencarian keberadaan dari Harun Masiku.
Bahwa KPK telah melakukan penggeledahan di beberapa titik-titik dalam rangka mencari Harun Masiku.
Itu kami bisa tahu dari waktu kami memberikan izin.
Dari situ kami melihat bahwa KPK ya serius untuk melakukan pencarian itu.
Nah, kalau melakukan audit tentunya tidak.
Tetapi untuk menanyakan kepada pimpinan sudah kami lakukan sejak tahun 2000.